Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders.
Halo pemirsa, apa kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan sehat dan tetap semangat.
Selamat datang di program Insiders bersama saya Dian Mirza.
Pemirsa, membidik pasar internasional merupakan keinginan banyak para pelaku usaha.
Namun masih banyak pelaku UMKM yang takut untuk bersaing di kancah internasional.
Lantaran tak memiliki pemahaman yang memadai tentang bagaimana cara dan mekanisme masuk pasar ekspor.
Oleh karena itu, BRI kembali membuka kesempatan bagi pelaku UMKM Indonesia.
Untuk bisa meningkatkan daya saing sekaligus kemampuan UMKM menjangkau pasar internasional.
Melalui kegiatan BRI UMKM Export Brilliantpreneur.
Para pengusaha didorong untuk bisa memanfaatkan peluang ekspor melalui business matching.
Dan untuk membahasnya lebih dalam terkait upaya BRI meningkatkan potensi pasar UMKM,
Kita akan berbincang langsung bersama SVP Treasury and Global Services.
Bapak Ahmad Royadi.
Selamat siang, Mbak Dia.
Nah, Pak, ini sebelum kita lebih jauh ya mengenai perbincangan mengenai Brilliantpreneur, sebetulnya.
Mengenai UMKM ini di event Brilliantpreneur ini seperti apa sih, Pak?
Jadi kegiatan Brilliantpreneur ini merupakan expo ya.
Expo yang tujuannya apa?
Untuk meningkatkan kapasitas dari UMKM sendiri.
Jadi mereka kita buka aksesnya sehingga bisa go global ya.
Jadi itu salah satu apa namanya juga rangkaian dari perayaan ulang tahun BRI yang
126 ya. Kalau tidak salah ini Brilliantpreneur sudah dilaksanakan.
2019, 2020 juga.
Ini sejauh ini bagaimana Pak dampaknya dari kegiatan ini?
Betul, Mbak Dian.
Jadi ini tahun ketiga ya.
Tahun ketiga BRI melakukan Brilliantpreneur.
Ya. Jadi di 2019, 2020, dan sekarang 2021.
Jadi baik dari sisi jumlah UMKM yang ikut.
Terus juga peserta yang hadir.
Dan juga dari sisi buyer dan juga dari apa namanya nilai kontrak.
Ini juga terus mengalami peningkatannya.
jadi brilliant partner ini berhasil menjaga kegiatan umkm yang ke satu ratus dua puluh enam
Meningkatkan akses dari UMKM sendiri untuk melakukan ekspor ya.
Jadi kalau di tahun 2020 ada sekitar 220-an pelaku UMKM yang ready to export.
Siap untuk ekspor.
Tahun 2021 ini sudah 341, 340-an ya, 340-an UMKM yang ready to export.
Total nilai ekspornya sendiri mencapai 30 juta ya.
Jadi kurang lebih sudah mampu mendukung ekspor Indonesia.
Tujuannya Pak sebetulnya diadakan acara ini.
Dan juga kegiatan apa saja yang sudah dipersiapkan oleh BRI?
Jadi tadi ini merupakan kegiatan expo.
Yang tujuannya mengupgrade ya.
Jadi yang kita lakukan adalah yang kita siapkan pertama tentu.
BRI selaku bank komersial mempersiapkan pembiayaan.
Yang kedua juga kita siapkan pelatihannya.
Pelatihan ekspor, coaching clinic.
Dan juga peningkatan capacity building.
Yang ketiga tentunya kita memberikan akses UMKM ini.
Untuk ekspor ya.
Dengan cara apa?
Dengan cara kita mempersiapkan buyer.
Dengan melakukan apa namanya mempersiapkan business matching.
Jadi mempertemukan antara buyer dan pelaku UMKM itu ya.
Tentunya kita juga memanfaatkan cabang cabang kita di luar negeri ya.
Kita ada enam ya, ada.
Di New York, di Cayman Island, Singapura, Hong Kong, Timor Leste, dan dalam waktu dekat kita akan buka di Taiwan.
Mereka juga bekerja sama dengan IT Indonesian Trade Promotion Center ya.
Kerjasama juga dengan atase perdagangan, konsulat, dan juga diaspora di global ya.
Jadi itu yang kita sudah persiapkan.
Selain itu juga dari sisi pembayaran BRI mempunyai network yang luas ya.
Kita ada didukung 1.200 bank correspondent.
Jadi sangat membantu UMKM untuk melakukan ekspor dan juga transaksi pembayarannya.
Tadi Bapak mengatakan kurang lebih dari tahun 2019 itu ada 200 lebih UMKM yang siap untuk go internasional.
Itu penilaiannya apa sih Pak kalau bisa dibilang UMKM ini sudah siap?
Yang ini belum, tapi butuh diakselerasi lagi di sisi mananya gitu Pak.
Jadi tentunya tadi mereka harus siap menjual produk yang.
Bisa diterima oleh buyer ya.
Jadi dari sisi apa namanya packagingnya, dari sisi juga apa namanya marketnya, apa yang mereka tren apa yang mereka butuhkan.
Terus juga dari sisi mekanisme ekspornya sendiri, ada yang pakai LC, ada yang non LC.
Sampai juga nanti pengiriman barang dan pembayarannya.
Jadi itu. Jadi ada yang udah siap dari produknya, namun dari sisi pengetahuan ekspornya belum, ya kita bantu.
ada yang sudah siap ada yang belum
Pengetahuan ekspornya, tapi dari sisi pengirimannya dan pembayarannya belum.
Nanti itu yang terus kita dampingi ya.
Pak, kalau dari 2019 ke 2020, apalagi sekarang 2021 ini masih suasana pandemi.
Nah, pelaksanaannya sendiri Pak, ini dilaksanakan secara bagaimana Pak?
Jadi memang kita sangat adaptif ya.
Waktu 2019 itu full onsite ya.
Jadi eksportir, UMKM, buyer tuh ketemu di satu tempat ya.
Kalau 2020 kita pakai hybrid ya.
Jadi kita ada.
Apa namanya, exhibitionnya juga di onsite.
Namun juga pesertanya atau apa namanya buyer bisa melihat pameran secara online.
Jadi itu hybrid di 2000.
Tapi tidak mengurangi hasilnya.
Tidak mengurangi hasilnya, malah lebih banyak kan karena mereka bisa apa namanya secara virtual menghadiri.
Nah, di 2021 ini kita pakai konsep full virtual ya.
Jadi eksibisinya juga kita menggunakan virtual.
Business matchingnya juga virtual.
Jadi semuanya virtual.
Dan targetnya sih terus meningkat ya.
Apa namanya, baik dari sisi pelaku UMKM, buyer yang akan kita hadirkan.
Dan juga peserta atau masyarakat yang hadir juga.
Karena virtual kita juga target juga akan meningkat terus.
Tantangannya apa Pak kalau dilaksanakan secara berbeda seperti itu?
Tantangannya mungkin lebih ke apa ya? Bagaimana meyakinkan buyer atau masyarakat.
Bisa melihat produk.
Yang dieksibisikan itu mirip dengan aslinya.
jadi mungkin itu ya
Makanya kita adakan 3D Virtual Expo ya.
Jadi barangnya benar-benar apa namanya terlihat seperti aslinya gitu.
Dan juga mungkin ya dari sisi komunikasi ya.
Mungkin komunikasi karena all virtual.
Cuman kan sekarang masyarakat juga udah terbiasa ya 2 tahun melakukan virtual meeting.
Mungkin itu sih kurang lebih.
Baik, dari persiapannya sendiri?
Mungkin lebih panjang atau lebih kompleks, Pak?
Persiapannya sih mungkin malah jadi lebih simpel ya.
Nggak harus menyiapkan kayak semacam hall yang apa namanya untuk exhibition.
Tapi cukup menyiapkan 3D Virtual Expo itu.
Jadi mungkin secara umum lebih simpel sih.
Baik, ini sangat menarik dan mendengar tadi penjelasan Bapak.
Bahwa dampaknya justru lebih meningkat ya diadakan secara hybrid atau secara virtual.
Baik, ini kita akan berbicara soal, tadi saya tertarik soal business matching, Pak.
Tapi Bapak jawab di segmen berikutnya ya Pak ya.
Dan pemirsa masih akan kembali melanjutkan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami di program Insiders.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Insiders.
Dan masih bersama dengan SAVP Treasury and Global Services Bank BRI, Bapak Ahmad Royadi.
Pak, tadi saya tertarik banget mengenai business matching.
Bisa Bapak jelaskan apa itu business matching, Pak?
Dan apa saja rangkaian kegiatan di Brilliantpreneur ini?
Oke, makasih Mbak Dian.
Jadi di kegiatan Brilliantpreneurs ini rangkaiannya juga cukup banyak ya.
Jadi kan pertama ada bazar online.
Jadi kita juga.
Kerjasama dengan e-commerce ya.
Dalam hal ini Shopee dan Padi UMKM.
Yang kedua juga kita ingin meningkatkan capacity building dari UMKM.
Jadi itu ada talk show, ada podcasting, ada coaching klinik.
Yang tujuannya untuk meningkatkan kesiapan ya UMKM untuk kembali lagi go global.
Selain itu juga tadi ada business matching ya.
Jadi kita menghubungkan, mempertemukan antara buyer yang sudah kita persiapkan dengan si UMKM sendiri ya.
Jadi di situ nanti mereka langsung diskusi.
Langsung apa namanya terkait dengan produk yang mereka ingin beli.
Sampai nanti juga dibahas mengenai apa namanya pengiriman nanti pembayarannya.
Jadi di situ kita memfasilitasi ya.
Selain itu juga di kegiatan Brilliantpreneur juga ada virtual expo ya tadi.
Jadi ini semacam website expo yang 3D ya.
Jadi si pelaku UMKM bisa menampilkan showcase produk-produk.
Produk yang akan dijualnya.
Jadi secara umum itu.
Selain itu juga ada virtual trip Nusantara.
Jadi ini juga memberikan kesempatan masyarakat untuk jalan-jalan secara virtual ya.
Nanti juga dipandu oleh key opinion leader.
Jadi akan lebih menarik lah.
Jadi itu Mbak, kurang lebih itu.
Terakhir juga nanti ada UMKM Award.
Jadi kita pilih UMKM UMKM yang apa namanya kategori sesuai kategorinya ya.
Jadi mungkin.
jadi itu adalah secara umum kegiatan di brilliant planner dua ribu dua puluh satu
2021 ya. Baik, kalau dari networking BRI sendiri bagaimana, Pak?
Khususnya mekanisme ekspornya.
Jadi sebagai bank yang terbesar dan tersebar di Indonesia ya.
Kita punya 9.000 kantor.
Lebih dari 9.000 kantor tersebar di seluruh Indonesia.
Kita juga punya lebih dari 400 ribu agen Briling ya.
Yang juga melayani UMKM.
Di satu sisi juga itu dari sisi domestik.
Dari sisi global juga kita tadi.
Kita didukung oleh 6 kantor di luar negeri.
Ada di New York, Singapura, Hong Kong.
Ada juga di Timor Leste.
Dan nanti akhir bulan ini kita akan buka di Taiwan.
Mereka juga bekerja sama dengan kliennya.
Untuk apa namanya yang sebagai buyer.
Dan juga kita kolaborasi dengan Indonesian Trade Promotion Center ya.
Di luar negeri.
Termasuk juga dengan KJRI, KBRI dan diaspora di sana ya.
Jadi itu ya mereka yang apa namanya.
Persiapkan ya buyernya.
Selain itu juga dari sisi kerjasama BRI dengan correspondent bank.
Kita juga ada lebih dari 1.200.
Lebih dari 1.200 bank yang tersebar di global ya.
Jadi ini tentunya akan memudahkan sekali pelaku UMKM untuk melakukan ekspor.
Jadi itu, Mbak.
Sebenarnya tujuan dan juga efektivitas dari business matching ini apa sih, Pak Ahmad?
Jadi business matching ini.
Dari sisi efektivitas kita lihat cukup efektif ya.
Karena si pelaku UMKM dan buyer langsung ketemu ya.
Langsung ketemu, langsung berdiskusi tentang produknya.
Dan juga otomatis pelaku UMKM ini akan tahu ya.
Apa sih tren di negara-negara sana yang diperlukan.
Terus juga persyaratannya apa?
Packagingnya seperti apa.
Seleranya seperti apa.
Dan juga setelah business matching ini.
Setelah mereka deal.
BRI juga terus membantu untuk mengawal ya.
Apa namanya, baik dari sisi teknis ekspornya sendiri maupun pembayarannya.
Jadi kita kawal terus, Mbak.
Jadi sampai transaksinya benar-benar apa namanya terjadi gitu ya.
Jadi itu ya.
Ada target nggak sih Pak untuk business matching sendiri dan bagaimana BRI?
Tadi Bapak bicara soal memonitor gitu.
Afternya kan yang mau kita lihat, Pak, ini.
Ya kalau.
Kayak tahun lalu.
Transaksi yang sudah di apa namanya.
Dihasilkan dari Brilliantpreneur 2020 sekitar 30 juta.
Ya kita inginnya 40 juta atau bahkan 50 juta USD ya untuk ekspornya sendiri. Jadi.
Dan juga kita ingin, kalau tadi saya sampaikan sekitar 340 UMKM yang ready to export.
Ke depannya kita ingin lebih banyak lagi.
Jadi dia siap untuk apa namanya.
Tentunya ini juga tidak hanya membantu UMKM naik kelas.
Namun juga secara umum akan meningkatkan ekspor Indonesia ya.
Untuk menghasilkan devisa ya, mungkin itu, Mbak.
Nah, lantas bagaimana bicara soal monitoringnya?
Kan kalau kita lihat misalnya dalam setahun.
Misalnya dalam 2-3 tahun.
Kita kan maunya jangka panjang mungkin seperti itu harapan mereka.
Itu bagaimana, Pak?
Jadi memang karena BRI fokus di UMKM ya.
Kita didukung selain tadi kantor yang lebih dari

Kita juga ada tenaga pemasar ya.
Yang sekarang kita namakan financial advisor lah.
Jadi mereka apa namanya akan mendampingi, akan membantu si UMKM ini.
Untuk apa namanya dapat merealisasikan katakanlah kontraknya ya.
Jadi kita ada tenaga tenaga pemasar yang spesialis di trade finance.
Yang tersebar di wilayah-wilayah ya.
Kita ada 19 kantor wilayah ya.
Di seluruh Indonesia ya.
Dan pastinya banyak sekali yang harus dipersiapkan oleh UMKM sendiri ya.
Untuk bertemu atau difasilitasi dengan buyersnya tadi ya.
Tapi Bapak jawab nanti ya Pak ya.
Karena kita akan segera kembali setelah jeda pariwara berikut.
Untuk itu tetaplah bersama kami di program Insiders. In association.
Anda masih menyaksikan program Insiders.
Dan kita lanjutkan perbincangan kita bersama dengan Bapak Ahmad Royadi.
Pak, tadi kita bicara lagi mengenai business matching.
Pastinya banyak UMKM yang kepingin ibaratnya goal dalam proses business matching itu.
Apa sih Pak yang perlu dipersiapkan oleh para UMKM itu?
Jadi di bisnis, benar ya, bisnis matching ini benar-benar kesempatan yang berharga ya bagi mereka ya.
Tentunya yang harus dipersiapkan dia harus know your product ya.
Jadi harus tahu produknya sendiri secara detail.
Speknya seperti apa.
Dan juga lebih bagus lagi kalau mereka siapkan kayak apa ya, kayak handbook gitu ya.
Yang berisi spek dari produknya itu ya.
Terus juga yang kedua juga pada saat business matching ini, pada saat deal.
Jadi kembali lagi.
Trust ini yang apa namanya yang utama ya.
Jadi begitu sudah melakukan business matching dan deal.
Komitmen pemenuhan dari kontrak.
Dan juga kepercayaan dari si buyer itu yang perlu dijaga.
Dan juga bagi UMKM ekspor ini nggak mudah tapi juga nggak sulit ya.
Jadi benar-benar jangan menyerah.
Pelajari benar license-nya.
Terus juga aturan kepabeanan.
Dan juga hal hal lainnya.
Jadi nanti juga BRI siap mendukung untuk apa namanya mendampingi para pelaku UMKM ini.
Sehingga dia akan bisa melakukan ekspor.
Dan terbiasa dan akan terus meningkatkan penjualannya melalui ekspor.
Jadi itu sih kurang lebih.
Lantas kalau sudah terjadi kesepakatan begitu.
Nah, ini bagaimana Pak prosesnya?
Jadi setelah business matching ini katakanlah sepakat.
Kesepakatan ini harus dituangkan dalam perjanjian tertulis ya.
Jadi jangan lisan aja.
Jadi ada MOU atau kontrak ya.
Yang apa namanya lebih detail.
Jadi itu ya apa namanya dituangkan dalam perjanjian tertulis.
Selanjutnya tentunya setelah business matching ini komunikasi itu intens.
Jadi nggak hanya business matching selesai terus sudah selesai.
Tapi juga dijaga komunikasinya dari si pelaku UMKM ini dengan buyer ya.
Jadi diskusi mengenai apa namanya perjanjian.
Dan juga tentunya tadi komitmen.
Terus juga apa namanya ditandatangani atau disepakati.
Tentunya komitmen untuk memenuhi apa namanya sesuai perjanjian ya.
Jadi istilahnya benar-benar dijaga trust dari si buyer.
Jadi buyer ke depan akan melakukan repeat order ya.
Dan juga dari sisi pengiriman.
Jangan sampai juga.
Jangan sampai terlambat.
Nggak sesuai kontrak.
Jadi itu ya kurang lebih yang mesti dijaga ya oleh UMKM dalam business matching dan setelahnya itu.
Baik, dari mekanisme ekspornya Pak, tadi Bapak bicara soal networking BRI-nya juga itu ke negara mana saja Pak?
Jadi dari Brilliantpreneurs ini dari buyer pun meningkat ya.
Jadi di 2019 yang benar-benar hadir secara fisik itu ada sekitar 15 sampai 16 buyer dari.
16 negara ya.
Dan di tahun lalu di 2020 ada sekitar 25-an.
Tahun ini kita target terus meningkat ya.
Lebih dari 30 negara tujuan ekspor.
Dengan total buyer yang kita harapkan lebih dari 100 Ji.
Lebih dari 100 buyer dari berbagai negara.
Ini lengkap ya, dari US, dari Latin Amerika, dari Eropa juga negara.

Dari Asia juga dari Middle East dan juga dari.
Dari Asia sendiri dan juga dari Australia.
Jadi kita ingin membuka akses luas-luasnya kepada UMKM untuk go global ya.
Tentunya kembali lagi kita manfaatkan cabang-cabang kita di luar negeri dan kolaborasi kita dengan KBRI, KJRI, ITPC di luar negeri.

Untuk para UMKM supaya goal. Nah, untuk tips negosiasinya termasuk tips negosiasi kepada buyer.
Ya, jadi memang itu ya pentingnya kemampuan untuk negosiasi ya.
Bagaimana meyakinkan buyer untuk membeli produk yang apa namanya mereka miliki ya.
Jadi pertama dari negosiasi itu tujuannya itu juga sama-sama kan kita mencari win-win ya.
Jadi dalam negosiasi ini tujuannya sama-sama dari si UMKM maupun buyer itu tujuannya mencari kesepakatan yang win-win ya.
Jadi nggak ingin menang sendiri.
Yang kedua juga tentu ya kemampuan berbahasa ya, negosiasi.
Tapi juga harus apa namanya tadi sampaikan informasi yang relevan.
Jadi nggak istilahnya nggak di luar konteks ya.
Dan juga ada target waktunya karena ini kan nggak lama ya.
Jadi pada saat negosiasi ya pada saat udah apa namanya tercapai ya udah apa namanya nggak berpanjang lebar gitu.
Jadi lebih concise dalam melakukan business matching.
Mungkin itu sih kurang lebih ya.
Dan tadi komitmen dijaga karena trust itu merupakan apa yang utama dan juga profesional ya.
Jadi ya mungkin ya dalam berkomunikasi ya tadi win-win.
Terus juga apa ya, nggak mau menang sendiri dan juga nggak apa ya, nggak temperamen lah namanya kita ketemu buyer ya.
Jadi harus.
Jaga profesional.
Fokus pada apa namanya yang apa produk yang mau dijual ya.
Mungkin itu aja.
Yang perlu diperhatikan apa nih Pak Ahmad untuk mencari kecocokan tersebut antara UMKM dan si buyer ini?
Jadi tadi biasanya kalau kita ingin meeting atau apa namanya ingin bernegosiasi, tentunya kita harus melakukan apa ya?
Sedikit riset lah.
Ini buyernya dari negara mana sih?
Apa namanya, kebiasaan di negara itu apa sih?
Trennya apa sih?
Jadi kita sedikit banyak sudah apa namanya mempelajari lah.
Mempelajari baik dari sisi buyer maupun dari sisi negara tujuan ekspor itu ya.
Jadi istilahnya udah ada persiapan lah.
Jadi itu persiapan sih hal yang utama ya.
Jadi pada saat kita tahu kebutuhannya apa, kebiasaannya apa.
Dari sisi produk, kita udah tahu produknya apa, kita bisa sesuaikan.
Jadi itu sih apa namanya hal-hal yang mungkin mesti dipersiapkan oleh si UMKM itu ya.
Apalagi Pak support dari BRI dalam memfasilitasi buyers dengan UMKM?
Jadi tadi setelah kita pertemukan dan misalkan mereka deal tendangan kontrak, kita juga akan karena sebagai semuanya pelaku UMKM ini merupakan nasabah.
Sebagai nasabah kita ya.
Jadi kita juga ada apa namanya tenaga-tenaga pemasar, RM kita, financial advisor yang mendampingi ya.
Jadi kita kawal terus apa namanya.
Setelah business matching ini selesai, transaksi selesai, sampai juga nanti kebutuhan-kebutuhan pendukung dari layanan perbankan untuk ekspor ya.
Termasuk juga pembiayaannya.
Jadi kita sebagai bank yang fokus UMKM tentunya kita memberikan fasilitas pembiayaan kepada UMKM tersebut untuk terus dapat meningkatkan bisnisnya ya.
Jadi mungkin itu.

jadi mungkin itu
Tertarik Bapak bicara soal komitmen dan juga karena trust itu penting.
Antara buyers dengan juga UMKM ini bagaimana, Pak?
Kan pasti ada tantangan dalam mendorong para UMKM agar konsisten dengan komitmen dengan apa yang mereka tawarkan itu bagaimana, Pak?
Jadi ya tadi, tentunya tekankan kembali bahwa trust itu penting ya.
Pada saat sudah deal, kita apa namanya berusaha sebaik mungkin untuk memenuhi komitmennya.
Tentunya pada perjalanannya katakanlah ada beberapa yang perlu disesuaikan.
Nah, ini perlunya komunikasi yang intens kepada buyer ya.
Jadi kalau misalkan ternyata ada satu atau dua hal yang belum terpenuhi ya dikomunikasikan ya.
Sehingga buyer tahu ya.
Jangan sampai nanti setelah selesai nggak ada komunikasi.
Nah, itulah yang mungkin perlu diperhatikan juga oleh UMKM.
Ini kita kembali mundur sedikit ya Pak ya.
Bagaimana BRI menyeleksi
UMKM dari berbagai wilayah di Indonesia.
Ya, jadi kita ada cabang, ada kantor lebih dari 9.000 ya.
Di atasnya kita ada wilayah ya.
Karena masing-masing UMKM itu ada beberapa sektor yang kita tahu layak ya.
Atau punya peluang untuk melakukan ekspor ya.
Itu yang kita pilih ya.
Tentunya kita juga kerjasama dengan lembaga pihak ketiga untuk melakukan kurasi ya.
Terus juga pendampingan.
Kurang lebih apa yang mesti ditingkatkan, apa yang perlu diperbaiki.
Sehingga produk-produk dari UMKM itu layak untuk diekspor.
Jadi kita seleksi ya.
Kita seleksi sebelum kita tampilkan di Brilliantpreneur ini, Pak.
Ini UMKM seluruh Indonesia kan boleh berpartisipasi seperti itu ya.
Kebanyakan dari daerah mana saja, Pak?
Yang ibaratnya.
Go internasional.
Ini cukup menyebar ya.
Mbak, karena masing-masing wilayah itu punya apa namanya keunggulan masing-masing ya.
Jadi kayak Bali tentunya kayak handicraft.
Juga Yogyakarta.
Terus juga dari apa namanya, kayak dari makanan hampir semua apa namanya daerah tuh ada kan kelebihannya.
Jadi cukup menyebar ya.
Kalau BRI melihat potensi dari UMKM Indonesia sendiri bagaimana, Pak?
UMKM ini merupakan salah satu backbone ya atau pendukung dari perekonomian Indonesia.
Jadi itulah mungkin yang berbeda antara Indonesia dan negara lainnya ya.
Jadi UMKM kita memang benar-benar banyak dan juga tersebar ya.
Dan juga merupakan salah satu pencipta tenaga kerja di Indonesia.
Jadi inilah yang merupakan salah satu benefit dari Indonesia yang.
Dan juga kita di BRI yang fokus ke UMKM ini juga merupakan fokus BRI ya.
Untuk terus mengembangkan UMKM.
Maksud tadi mendorong mereka untuk go global.
Satu lagi Pak sebelum kita mengakhiri program ini Pak.
Harapan dari Brilliantpreneur ini apa, Pak?
Ya, kita sebagai bank komersial kita mempunyai apa namanya tagline memberi makna Indonesia ya.
Jadi kita nggak hanya fokus UMKM.
Mengembangkan UMKM.
Tapi juga kita ingin apa namanya BRI memberi nilai tambah kepada seluruh masyarakat Indonesia ya.
Tentunya tadi dengan pengembangan UMKM dan mendorong UMKM ini memiliki akses akses market baru ya.
Gak hanya di Indonesia tapi juga go global ya.
Jadi dengan itu UMKM-nya berkembang.
Indonesia juga nilai ekspornya terus meningkat.
Tentunya ini akan menambah cadangan devisa dan memperkuat perekonomian Indonesia ke depannya. Mungkin.
Terima kasih Bapak Ahmad Royadi.
Tidak terasa 30 menit ya kita berbincang.
Dan semoga apa yang disampaikan oleh narasumber kita pada hari ini.
BRI dalam membantu UMKM memperluas jangkauan penjualan produk.
Mampu mewujudkan UMKM jadi berdaya saing dan naik kelas.
Sekian program Insiders kali ini.
Terima kasih, saya Dian Mirza.